Tapi kalau sama lo kan beda, Re.
Karena dia tuh emang suka sama lo.
Percaya deh sama gue.
Hah, gini ya.
Meli, Raya, gue tuh kenal sama Boy.
Dia ngomong kayak gitu di depan lo berdua aja.
Supaya lo berdua percaya.
Tapi ntar depan gue beda lagi.
Ya, kayak kalian nggak tahu aja.
Jadi coba-coba aja cari alasan.
Ih, Reva, lu tuh bandel ya kalau dikasih tahu ya.
Enggak, yang ini beneran serius.
Lo sih kemarin pasti jelasin gak mau.
Langsung main pergi-pergi aja.
Dia ngejelasin ke kita, tahu gak sih?
Gue yakin tuh jadi percaya gue.
Gini nih, gue sih lebih suka rencana si Boy yang dulu.
Itu positif banget.
Lu adain touring bakti sosial.
Lagi. Itu yang bener.
Nanti kalau motor Ian udah berhasil kita ambil.
Nanti kita adakan touring deh.
Masa saya ngerelain sih kalau motor saya dibakar sama mereka?
Nanti yang ada malah saya yang dibakar sama emak saya.
Yaudah be, makasih ya.
Kenapa lu gak pakai aja dulu?
Nanti saya pakai lagi deh, Be ya.
Be, bantu doanya ya, Be ya.
Biar saya udah gak pinjam motor Babe lagi.
Udah be, kalau gitu kita jalan dulu, Be.
Katong jalan dulu ya, Bay.
Mudah-mudahan diberi selamat semua ya Allah.
Pokoknya aman semuanya, oke?
Ada sih tadi.
Kayaknya mereka emang mau cari gara-gara sama kita nih.
Lo berdua jaga di sini aja.
Yang lain sisanya ikutin gue. Kita kasih mereka pelajaran.
Eh, loser. Lo tuh mau ngapain lagi sih?
Lo itu udah kalah segala-galanya sama gua.
Bahkan soal Raya.
Raya tuh gak pernah suka sama lo.
Dan lo tahu dia sukanya sama siapa.
Cari aja sendiri.
Gue gak akan pernah biarin lo ambil motor lo sebelum lo bebasin temen-temen gue di penjara.
Rese lo ya.
Gue janji gue gak bakal ninggalin lo lagi.
Gue juga janji gue bakal jagain lo, Rosi.
Woi, Yan, ayo cepetan kita pergi.
Sebelum Mondi tahu kalau kita udah pancing.
Cepetan, cepetan. Bahaya lu ah.
tidur tempat ukuran
Memisahkan diri.
Eh, tahu-taunya be, kami ala jauh.
Be, kita.
Jadi nggak
Aku ya, wong semuanya.
keren banget ya
Mereka. Alhamdulillah. Hasil kita ya. Men, makasih banget ya. Kal. Wah.
Makasih banget. Ya, udah lepas, lebay banget. Alhamdulillah. Kan brother lu.
Dipanjain set lo. Lu.
Pasti lapar kan?

Gimana kalau gua bikin mie buat lo pada?
Paling gagal.
Tunggu lu pada ya.
Kebahagiaan yang kayak gini yang bikin.
tar di mana dengan
Tapi gimana dengan geng serigala dan Mondi?
Mereka pasti makin dendam sama gue.
Semoga aja Engkau melindungi kami ya Allah.
semoga aja engkau melindungi kami ya allah

Reva beneran serius.

Harusnya kemarin lihat langsung.
Mukanya kita berdua aja dijelasin sampai diem doang, speechless.
Raya tuh ngomongnya bener, serius.
Iya, Re. Gue percaya kok kalau gue itu bukan tipikal cowok yang suka PHP ke semua cewek gitu.
Dia emang baik, ramah, dan sifat dia yang seperti itu yang suka bikin salah tanggap semua cewek-cewek.
Nih ya, sama gue aja dia baik.
Tapi kalau sama lo kan beda, Re. Karena dia tuh emang suka sama lo.
Percaya deh sama gue.
Hah, gini ya, Meli, Raya, gue tuh kenal sama Boy.
Dia ngomong kayak gitu di depan lo berdua aja.
Supaya lo berdua percaya.
Tapi ntar depan gue beda lagi.
Ya, kayak kalian nggak tahu aja deh, coba-coba aja cari alasan.
Ih, Reva, lu tuh bandel ya kalau dikasih tahu ya.
Enggak, yang ini beneran serius.
Lo sih kemarin pasti jelasin gak mau, langsung main pergi-pergi aja.
Dia ngejelasin ke kita, tau gak sih?